Ya, dari berita yang Anda saksikan kemarin tentang bom yang terjadi di Mapolresta Surabaya.
Anda melihat ada seorang anak yang berhasil berdiri kembali ya.
Itu adalah seorang anak yang merupakan anak dari pelaku bom bunuh diri dan selamat dari ledakan.
Ia selamat, pemirsa, setelah terlempar saat ledakan terjadi dan ia dibonceng di bagian depan oleh ayah dan ibunya.
Sementara ayah, ibu, dan dua saudaranya dipastikan tewas di tempat.
Inilah detik-detik setelah terjadinya ledakan bom bunuh diri di pintu depan Polrestabes Surabaya.
Seorang anak tampak selamat dari ledakan tersebut dan diselamatkan seorang petugas polisi.
Belakangan diketahui anak kecil ini merupakan anak dari pelaku bom bunuh diri.
Identitasnya diketahui dari celana dalam korban yang bertuliskan nama korban.
Ia dibonceng di bagian depan oleh ayah dan ibunya.
Saat bom meledak, ia terpental dan selamat.
Bagaimana tentang satu anak itu?
Satu anak itu yang dibawa oleh mereka ya, atas nama AIS, AIS.
Ini yang kita dapatkan dari pakaian dalam yang bersangkutan bertuliskan AIS.
Putri umur 8 tahun, kita doakan selamat, kita rujuk ke rumah sakit ya.
Sementara itu, semua pelaku yang berjumlah 4 orang dipastikan tewas.
Sedangkan Ainul Yakin, tukang parkir Polrestabes Surabaya, Jawa Timur yang menjadi korban ledakan bom mengalami luka parah di sekujur tubuh.
Ainul kini menjalani perawatan di Rumah Sakit Pelabuhan PHC untuk menjalani operasi akibat luka ledakan bom.
Saat itu ia hendak memberi karcis parkir pada dua pengendara motor.
Namun belum sempat mendekat, sekitar 3 meter tiba-tiba bom meledak dan dirinya terlempar.
Korban berhasil diselamatkan dan duduk di tepi trotoar. Ya, sementara itu Kepolisian Republik Indonesia.
Perawatan medis. Ya, pemirsa, warga Surabaya memuji aksi heroik polisi yang menyelamatkan anak yang selamat dalam peristiwa bom bunuh diri di gerbang Mapolrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Dalam video yang viral di media sosial ini terlihat bagaimana seorang polisi menyelamatkan seorang anak yang belakangan diketahui sebagai anak pelaku bom bunuh diri yang saat ini masih berada di rumah sakit.
Inilah video viral aksi petugas Polrestabes Surabaya menyelamatkan korban bom bunuh diri di gerbang masuk Mapolrestabes Surabaya Senin pagi.
Di tengah suasana panik penyelamatan anggota polisi yang menjadi korban, tiba-tiba seorang anak yang belakangan diketahui sebagai anak pelaku pengeboman yang masih berusia sekitar 8 tahun bangkit setelah ledakan bom.
Selanjutnya terlihat seorang perwira polisi memberanikan diri mengevakuasi sang anak tanpa mempedulikan keselamatannya.
Ia langsung membopong sang anak yang dalam peristiwa pengeboman dibonceng di depan orang tuanya ke ambulans.

Bom meledak, sosok polisi penyelamat AKBP Roni Faisal Saiful Faton yang juga Kasat Narkoba Polrestabes Surabaya mengatakan,
Dirinya tiba-tiba terdorong untuk menolong anak tersebut.
Meski situasi belum dinyatakan bersih dan aman, namun naluri orang tua yang juga memiliki anak kecil memutuskan untuk segera mengambil dan menggendong anak tersebut.
Dengan alasan dan pertimbangan pada saat kejadian itu, di situ juga mobil di samping kejadian mobil itu terbakar.
Karena kami memberanikan diri, itulah karena mungkin karena kami juga diberikan kekuatan oleh Allah untuk menyelamatkan anak itu.
Video yang viral di media sosial ini pun mendapatkan pujian dari warga Surabaya.
Mereka memuji aksi heroik yang dilakukan oleh AKBP Roni.
Itu menurut saya sih sangat heroik sekali, sangat pahlawan lah istilahnya gitu.
Saya kasih dua jempol untuk polisi.
Sementara itu korban langsung mendapatkan perawatan tim Biddokes Polrestabes Surabaya dan kini masih dalam perawatan di rumah sakit.